Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyatakan bahwa Indonesia akan bubar pada tahun 2030.
Sebagian pihak menganggap pernyataan ini harus dinilai sebagai bentuk peringatan pihak oposisi terhadap pemerintah.
Masih upacara, kita masih menyanyikan lagu kebangsaan, kita masih pakai lambang-lambang negara.
Gambar-gambar pendiri bangsa masih ada di sini.
Tetapi di negara lain, mereka sudah bikin kajian-kajian di mana Republik Indonesia sudah dinyatakan tidak ada lagi tahun 2000.
Bahwa sebagian besar kekayaan kita diambil ke luar negeri, tidak tinggal di Indonesia, tidak apa-apa.
Ini yang merusak bangsa kita, saudara-saudara sekalian.
Semakin pinter, semakin tinggi kedudukan, semakin curang, semakin culas, semakin maling.
Tidak enak kita bicara, tapi sudah tidak ada waktu untuk kita pura-pura lagi.
Inilah penggalan pidato Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang menuai kontroversi.
Pernyataan Prabowo yang diunggah di akun Facebook Partai Gerindra tentang hasil kajian internasional yang menyebut Indonesia bakal bubar pada tahun 2030 harus dianggap sebagai peringatan bagi pemerintah.
Namun akurasi data perlu dipertanyakan, terlebih indikasi Indonesia jatuh dalam kategori negara gagal belum terlihat.
Mereka ramalkan kita ini bubar.
Pernyataan bahwa Indonesia akan bubar pada 2030 ini mendapat tanggapan dari Direktur Program Saiful Mujani Research and Consulting, Sirojudin Abbas.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, Sirojudin mengatakan pernyataan itu merupakan bentuk peringatan oposisi terhadap pemerintah yang berkuasa tentang potensi-potensi konflik.
Sementara itu, Ketua DPP PDI Perjuangan Andreas Hugo Pareira memandang pidato Prabowo Subianto hanyalah imajinasi yang bersifat merusak.
Percaya dengan pernyataan Prabowo itu karena rakyat sudah cerdas dalam memilah informasi.
Senada dengan Prabowo, Ketua Majelis Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais juga menyatakan kritikannya kepada pemerintah.
Seperti dilansir detik.com, Amin Rais menyebut program bagi-bagi sertifikat yang dilakukan Jokowi beberapa waktu lalu merupakan suatu pengibulan.
Sementara itu, Partai Amanat Nasional meminta pemerintah tidak perlu panik dengan kritik yang dilontarkan Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amin Rais.
Menurut elit PAN, Amin Rais.
Biasa melontarkan kritik sejak masa reformasi hingga sekarang.
Pak Amien Rais menyampaikan kritikan yang tajam, itu dari dulu memang Pak Amien karakternya kan jangankan yang sekarang.
Orde Baru pun juga tumbang karena kritikan Pak Amin untuk kepentingan konstitusi NKRI kita. Ya.
Beliau kan sudah milik tokoh bangsa, milik masyarakat. Ya.
Jadi anggaplah itu sebagai cambuk gitu loh, bahwa pemerintah ini siapa pun pemerintahannya, tidak hanya Pak Jokowi saja.
Baik, kita langsung saja membahasnya di Prime News malam ini bersama dengan Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Bang Ferry, terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Sirojudin Abbas, Direktur Program dari SMRC.
Pak Abbas, terima kasih sudah hadir.
Dan dari luar studio ada Masinton Pasaribu, anggota fraksi PDI Perjuangan.
Ini bergabung melalui sambungan satelit.
Selamat malam, Bang Masinton.
Ya, selamat malam.
Bung Sirajudin dan Bung Ferry.
Malam Mas Masinton.
Ini ada delay ya untuk sambungan komunikasi dengan Pak Masinton.
Tapi saya ingin mengajak kembali refresh lagi, walaupun tadi sudah sempat ditayangkan video yang mencuplik pidato dari Prabowo Subianto berikut ini.
Kita masih upacara.
Kita masih menyanyikan lagu kebangsaan.
Kita masih pakai lambang-lambang negara.
Gambar-gambar pendiri bangsa masih
Ada di sini.
Tetapi di negara lain, mereka sudah bikin kajian-kajian di mana Republik Indonesia sudah dinyatakan tidak ada lagi tahun 2030.
Mereka ramalkan kita ini bubar.
Bahwa sebagian besar kekayaan kita diambil ke luar negeri, tidak tinggal di Indonesia.
Ini yang merusak bangsa kita, saudara-saudara sekalian.
Semakin pinter, semakin tinggi kedudukan, semakin curang, semakin culas, semakin maling.
Tidak enak kita bicara, tapi sudah tidak ada waktu untuk kita pura.
maksudnya mungkin pak ferry bisa memberikan penjelasan
Langsung saja mungkin Pak Ferry bisa memberikan penjelasan.
Apa yang dimaksud dengan 2030 Indonesia bubar.
Memang kita mendengar jelas bahwa Pak Prabowo mengatakan mereka yang bikin kajian-kajian.
Ini hanya disampaikan.
Tapi seolah menjadi pembenar ketika Pak Prabowo tadi juga menunjukkan kondisi di bangsa ini.
Bahwa seolah olah aset aset negara ini banyak dikuasai oleh pihak lain.
Di luar negeri pemerintah kita merasa nggak apa-apa.
Ini mungkin bisa dijelaskan.
Yang menjadi kajian-kajian seperti apa yang dimaksud oleh Pak Prabowo?
Pernyataan ada pihak luar menyatakan kita pada tahun 2030 itu akan tidak ada lagi bubar.
Itu sebelumnya ada frase kalimat yang menyatakan bahwa kita ada apa, membiarkan.
Sebenarnya kritik Pak Prabowo ini disampaikan sebagai bentuk keprihatinan untuk mengingatkan kita semua.
Bahwa kita diam ketika ada penguasaan tanah.
Itu indikatornya ada.
Angkanya ada.
Angkanya di BPS juga ada.
Angkanya ada.
Pemerintah mengatakan 0,43 dikecil-kecilin.
Atau ada yang 0,45 dan lebih.
Belum lagi bicara tentang hutang.
Belum bicara tentang angka-angka utang, bisa dilihat di searching di Google.
Bisa lihat kita debt rasionya itu sekarang meningkat diperbandingkan dengan produk domestik bruto.
Artinya di banyak negara, contoh ada soal ketidakadilan, soal hutang menyebabkan sebuah negara.
Contohnya ada Yunani meskipun nggak bubar, tapi dinyatakan bangkrut.
Karena ada peristiwa ketidakadilan yang kemudian memicu masalah besar di sana.
Nah, secara de jure mungkin untuk membubarkan sebuah negara itu perlu ada pernyataan hukumnya.
Nah, sebagai entitas hukum negara memang tidak.
Semudah terus kemudian bubar.
Jadi maksudnya tidak bicara ansih bubarnya negara, tapi fakta ya.
Negara bisa kemudian menjadi tidak bisa gagal, itu ada referensinya.
Ada yang namanya failed state.
Ada yang kemudian bangkrut seperti Yunani.
Ada yang memang bubar.
Nah, kita nggak tahu seperti apa.
Karena pihak negara di luar, pihak-pihak yang berkepentingan terhadap Indonesia.
Karena memang Indonesia sekarang.
Menjadi tempat di mana semua sumber daya itu bisa jadi rebutan.
Banyak pihak di luar.
Nah, mereka punya pendapat atau pandangan yang memang menginginkan kita menjadi lemah.
Nah, kalau kemudian kita yang di dalam negeri, elitnya terutama.
Tokoh politiknya, partai, segala macam.
Kemudian biarin seperti ini.
Ya memang akhirnya kekhawatiran seperti yang disampaikan Pak Prabowo.
Jadi maksudnya ini bentuk keprihatinan.
Bukan bicara.
bukan bicara kajian orang luarnya
Tapi bicara kondisi di dalam.
Kalau kajian kan kalau yang spesifik bisa jadi.
Pak Prabowo juga mungkin sebagai militer punya relasi informasi tentang intelijen.
Tapi kalau referensi intelektual, referensi akademik.
Itu buku-bukunya bisa dicari.
nggak maksudnya terkait dengan indonesia dua ribu tiga puluh yang tadi
Saya rasa menurut saya Pak Prabowo punya informasi.
Nah, tetapi secara umum aja sekarang.
Kalau kita terus membiarkan penguasaan tanah seperti ini.
Kemudian kita biarkan sumber daya strategis kita keluar.
Kemudian kita membiarkan hutang negara kita menumpuk.
Sampai kemudian sampai nggak bisa bayar lagi ya.
Bisa jadi menuju ke sana.
Nah, ujungnya kita nggak tahu, tapi.
Tapi kira-kira di banyak contoh.
Di belahan dunia ini.
Ada negara yang bangkrut.
Contoh seperti Yunani.
Ada contoh negara yang kemudian bubar, pecah.
Seperti Uni Soviet dan Yugoslavia.
Ada juga yang failed state yang banyak di negara-negara.
Yang kemudian terperangkap karena IMF dan lain sebagainya.
Kita nanti minta tanggapan ke Bang Masinton ya.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami.
Prime News segera kembali.
Ya, terima kasih Bu Indra.
Jadi pertama ya kita kaget ya.
Kita kaget dengan pidatonya Pak Prabowo.
Bubar tahun 2030.
Meskipun itu mengutip dari pendapat asing gitu ya.
Nah, tentu begini.
Pertama, kita juga harus melihat landasan historikal kebangsaan kita.
Landasan sejarah berdirinya bangsa kita.
Pertama, ikatan-ikatan kebatinan itu, ya.
Kita menjadi sebuah entitas bangsa itu kan dimulai ketika pergerakan modern ya.
Yang disebut dengan kebangkitan nasional.
Kemudian ada Sumpah Pemuda.
Itu yang mengikrarkan diri kita satu bangsa, satu bahasa, satu tanah air Indonesia itu.
Kemudian ya, ketika kita secara kebatinan mengikatkan diri menjadi sebuah bangsa.
Ketika sidang ya BPUPK untuk menyiapkan kemerdekaan kita ya.
Para pendiri bangsa kita itu menyampaikan pokok-pokok pikirannya.
Kelak Indonesia merdeka, dasar negaranya apa?
Maka Bung Karno menyampaikan pidato yang sangat brilian yang.
Beliau gali seluruh nilai-nilai yang hidup dalam masyarakat kita.
Beliau rumuskan menjadi Pancasila pada saat tanggal 1 Juni 1945 itu.
Dan kemudian secara aklamasi disetujui itu Pancasila lah.
Menjadi dasar negara kita.
Nah, yang saya mau katakan adalah bahwa negara kita ini didesain oleh para pendiri bangsa ini, ya.
Bukan untuk hitungan waktu yang singkat.
Memang didesain untuk ya negara bangsa yang memang bisa bertahan panjang selama-lamanya.
Itulah desain bangunan berdirinya negara dan bangsa.
Maksud Bang Ferry Juliantono itu.
Itu terkait dengan kondisi penguasaan beberapa aset yang kemudian sering dibawa luar negeri.
Tidak apa-apa dan lain sebagainya.
Sehingga kemudian lama-lama Indonesia akan dikuasai oleh asing.
Intinya bubar yang dimaksudkan oleh Pak Prabowo menurut Bang Ferry tadi seperti itu.
Iya, jadi ini tadi.
Maka saya menginikan dari awal tadi itu dulu.
Tentang landasan historikalnya dulu.
Baru kemudian nanti dalam pelaksanaan sekarang umpama.
Kalau kita lihat umpama begini.
Kalau sekarang hutang banyak.
Hutang ini kan bukan persoalan yang baru sekarang ini.
Yang nggak boleh itu kalau hutang.
Hutang digunakan untuk memperkaya diri pribadi-pribadi.
Atau kroni.
ketika zaman ordeban
Ketika zaman Orde Baru tuh.
Kita pernah mengalami itu.
Utang luar negeri digunakan untuk membiayai kroni-kroni penguasa.
Bahkan dikorup pada saat itu.
Nah, kalau hutang digunakan ya.
Hutang digunakan untuk membangun ekonomi, membangun infrastruktur dan lain-lain ya.
Yang itu manfaatnya tinggi buat masyarakat kita.
Nah, ini kan menurut saya juga bukan hutang yang kemudian disalahgunakan.
Karena juga keterbatasan anggaran APBN kita untuk membiayai proyek-proyek yang itu harus bisa dibangun.
Dan hasilnya digunakan untuk meningkatkan sektor pertumbuhan ekonomi.
Sektor produksi masyarakat kita.
Nah, artinya apa? Tugas pemimpin adalah membangun optimisme, harapan.
Jadi saya tidak yakin dengan ramalan asing yang dikutip tadi.
Karena memang desain asing terhadap Indonesia ini kan luar biasa.
Bagaimana upaya melemahkan Indonesia, bagaimana upaya menaklukkan Indonesia.
Sampai kemudian yang disebut proxy war dan lain-lain itu.
Nah kita jangan masuk dalam perangkap yang diinginkan asing tadi.
Nah, justru tugas pemimpin adalah menentang itu semua.
Membangun harapan itu semua.
Nah, kalau saya lihat begini.

Pemerintahan era Pak Jokowi ini.
Sudah bekerja dalam.
Pemerintahan Pak Jokowi ini sudah bekerja dalam track.
Dalam track untuk membangun kesejahteraan.
Karena tujuan masyarakat kita, tujuan bernegara kita itu kan jelas.
Dalam alinea keempat pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Nah, sepanjang itu pemerintahan bekerja untuk mencapai tujuan kita bernegara.
Bukan hanya sampai 2045 kata era keemasan itu ya.
Sebelum 2045 juga ini bisa terrealisasi.
Sepanjang kita komitmen ya terhadap empat pilar kebangsaan.
Kalau yang dirumuskan oleh MPR pada masa Pak Taufik itu.
Undang-Undang Dasar 45.
Sepanjang kita dalam mengelola negara sesuai dengan empat pilar kebangsaan itu.
Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, kemudian NKRI dan kebinekaan Bhinneka Tunggal Ika.
Sepanjang kita konsisten dengan itu.
Negara bangsa Indonesia ini akan kokoh selamanya.
Pancasila itulah yang menyatukan kita dan kemudian.
Membuat kita bisa mencapai tujuan-tujuan bernegara.
Sekarang saya minta pandangan dari Bang Sirojudin Abbas.
Bagaimana Anda melihat ini?
Kalau kita lihat dari sisi kemarin begitu ya.
Begitu urut sebenarnya.
Walaupun sebenarnya yang disampaikan Pak Prabowo ini adalah tahun lalu.
Cuman muncul lagi film menjadi beberapa waktu terakhir ini.
Bagaimana Anda melihat?
Yang dikritisi dari inti benang merahnya adalah.
Bagaimana kemudian asing sepertinya dilihat begitu dominan dalam hal aset.
Kemudian hutang Indonesia.
Juga dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat kritik kritik yang ditujukan ke Pak Jokowi akhir akhir ini?
Pertama saya ingin menempatkan bahwa pidato Pak Prabowo itu sebagai warning dan kritik terhadap bangsa Indonesia.
Dan juga terhadap pemerintah.
Bahwa ada persoalan yang harus diperhatikan.
Dan jika luput memperhatikan dan merespon itu.
Maka ada resiko yang dalam jangka panjang.
Mungkin itu tidak baik untuk survival negeri ini.
Mungkin yang perlu dicek ini soal datanya dan informasinya.
Seberapa akurat.
Dan cara memandangnya.
Karena Indonesia ini sekarang sudah semakin terbuka.
Kita berbisnis dengan dunia internasional.
Investasi di dalam negeri juga terbuka.
Dan kesempatan setiap orang untuk turut terlibat.
Industrialisasi dalam negeri.
Termasuk juga mendayagunakan sumber sumber daya alam yang dimiliki negeri ini.
Juga sekarang sudah semakin terbuka.
Kritik yang disampaikan Pak Prabowo itu bukan sesuatu yang baru.
Bahkan itu salah satu alasan terpenting dari desakan untuk reformasi di.
97 98. Oke.
Ada akumulasi aset pada sekelompok kecil orang itu.
Itu pertama kali terjadi dalam sejarah Indonesia itu selama periode Orde Baru.
Dan di situlah kita kritik ada KKN itu.
Ada kolusi di situ.
Ada korupsi dan ada nepotisme.
Maka bisnis itu selalu terkait dalam kerangka itu.
Maka beberapa orang mendapatkan privilege karena kedekatan dengan pemerintah.
Untuk dapat konsesi konsesi macam macam gitu.
Termasuk dalam pengelolaan sumber daya alam.
Tapi kalau disampaikannya sekarang, artinya apakah itu mengkritisi yang pemerintahan sekarang atau bagaimana menurut Anda?
Saya kira itu menyampaikan bahwa masalah itu masih ada.
Belum terealisasi secara penuh.
Memang kita harus fair juga.
Jangan sampai kita salah.
Salah mengartikan bahwa ini seolah olah dosanya pemerintah sekarang, Pak Jokowi.
Saya kira enggak.
Ini adalah konteks sejarah yang sudah kita.
Jalani selama ini.
Oleh karena itu.
Kalau ada upaya upaya baik yang dilakukan pemerintah misalnya untuk membuka kesempatan seluas luasnya untuk dalam hal misalnya.
Pengelolaan sumber daya alam.
Kepada warga negara Indonesia.
Dan juga kepada negara lain untuk berbisnis secara fair di sini.
Saya kira itu progres yang baik.
Karena dengan demikian, kalau kita lihat angkanya, misalnya pelaku bisnis nasional kita.
Dibanding selama Orde Baru itu berubah total.
Besar sekali perubahannya.
Baik dalam hal sumber daya alam maupun dalam bisnis teknologi.
Karena sekarang masyarakat sudah punya kebebasan yang lebih besar.
Dan juga kemudahan untuk melakukan bisnis.
Termasuk juga dalam hal sumber daya permodalannya.
Oleh karena itu.
Meskipun memang Pak Prabowo itu memberikan warning bahwa masalah itu masih besar.
Tidak berarti perbaikan selama ini tidak terjadi.
Malah justru saya melihat bahwa salah satu sumber optimismenya adalah.
Munculnya kekuatan ekonomi baru.
Yang dimotori oleh pelaku bisnis.
Yang tidak punya sejarah koneksi dan kolusi atau nepotisme yang dirintis selama masa Orde Baru itu.
Banyak pengusaha-pengusaha baru yang justru muncul.
Karena kekuatan dan karena dia punya kapasitas untuk melakukan itu.
Sudut pandangnya seperti itu.
Benar seperti itu Pak Bang Ferry?
Artinya bukan di era pemerintahan sekarang ini yang kemudian.
Kondisinya saya tidak enak jadi ngomongnya.
Kan itu yang disinggung oleh Pak Prabowo.
Kalau memang sebenarnya ini peringatan untuk semuanya.
Dan sebuah kritik terhadap situasi.
Pak Prabowo juga eksplisit menyatakan bahwa.
Artinya kita itu kan sebenarnya sebagai tokoh politik.
Ini mengingatkan khususnya kepada elit politik kita.
Bahwa elit politik itu juga bisa berkhianat.
Bisa jadi kaki tangan juga.
Kaki tangan siapa ini?
Kekuatan di luar.
Dari zaman dulu ya gitu juga.
Tapi kan kemudian apa yang disampaikan Mas Hinton tadi.
Negeri ini, negara ini, bangsa ini.
Itu karena ada orang-orang ya.
Yang memang konsisten memperjuangkan ini.
Banyak bangsa kita yang juga jadi.
memperjuangkan ini maksudnya seperti apa pak
Ya, membela tanah air.
Membela wibawa bangsa.
Nah, sekarang kalau kita lihat tadi.
Bisa jadi ini juga sebenarnya bisa berlaku umum.
Tapi juga bersifat khusus.
Mengenai pemerintahan sekarang.
Tanpa bermaksud untuk.
Apa yang juga menjadi prestasi dari pemerintahan ini.
Tapi juga beberapa kebijakan, Mas Sirajudin.
Misalkan seperti soal reklamasi.
Itu menjadi pertanyaan.
Karena semua orang juga menyatakan bahwa.
Contoh-contoh yang seperti itu.
Penguasaan tanah-tanah yang di atas pembangunan proyek.
Kereta api cepat Jakarta Bandung.
Kemudian penguasaan tanah-tanah untuk dibangun di atasnya.
Untuk kelas masyarakat tertentu.
Masalahnya di mana? Masalahnya di mana?
Ya.
Tanah itu tanah milik rakyat.
Kalau penguasaan tanah diberikan kembali.
Ya akan menimbulkan makin ketidakadilan.
Makin tinggi angka ketidakadilan itu.
Bisa saja pemerintah nggak tahu.
Pemerintah sekarang pun bisa.
Siapa yang kemudian melakukan itu menurut anda?
Bisa jadi, ya saya nggak tahu.
Misalkan soal reklamasi.
Presiden kan ngerti.
Kalau itu juga sebenarnya hanya menguntungkan sekelompok kecil juga.
Kelompok kecil orang. Kelompok ya.
Penguasa itu bisa jadi nggak tahu.
Bisa juga nggak sadar.
Gitu juga. Jadi menurut saya.
Nah, ini pertanyaan-pertanyaan ini penting.
Makanya saya tadi dikaitkan dengan penguasaan tanah.
Kebetulan Pak Amin Rais kemarin mengkritik.
Juga mengkritisi yang sama.
Kalau sertifikasi itu sebenarnya saya nambahin aja.
Biar ngerti sekalian.
Bahwa itu adalah kerjaan dirjen ke bawah.
Haknya rakyat, bukan prestasi.
Yang berkuasa. Itu reforma agraria.
Bagaimana tanah itu tidak.
Kalau sekarang gampangnya gini.
Tanah itu nggak dikuasai lagi oleh segelintir orang.
Tanah itu direformasi, kemudian didistribusikan.
Kemudian diatur siapa subyek penerima tanah tersebut.
Sekarang banyak tanah-tanah yang nggak produktif.
Tapi orang punya jutaan hektar.
Swasta-swasta juga.
Jadi itu maksud yang dimaksud pengibulan itu jangan sampai tertipu di situ.
Kalau nyambung dari pernyataan Pak Amin.
Maksudnya Pak Amin adalah seperti itu.
Nah, kan sama tadi yang disampaikan Pak Amin dengan apa yang dirasakan oleh Pak Prabowo.
Tentang penguasaan tanah.
Angkanya ini benar loh.
Koefisien Gini rasio penguasaan tanah.
Itu kalau bisa 0,5.
Oleh pemerintahan sekarang dikurangin.
pemerintahan sekarang ini
Ini tujuannya ke pemerintahan sekarang nih Bang Surya.
Karena pemerintah itu representasi kekuasaan.
Di tangan tanggung jawab pemerintahan lah bangsa ini bisa bertahan.
Di tangan pemerintahan pun juga sebuah bangsa bisa jatuh.
Gagal, bangkrut seperti di Yunani.
Bisa pecah seperti di Yugoslavia dan Uni Soviet.
Baik, kondisi-kondisi yang diceritakan ini Bang Masinton.
Tanpa saya harus mengulang ya.
Bang Masinton, kondisi yang seperti ini dimaksudkan yang dikritisi oleh Pak Prabowo itu?
Ya, jadi yang disampaikan itu tadi saya katakan.
Kita perlu menguji data tentang itu gitu.
Nah, sepanjang pemerintah umpama dalam konteks seperti apa?
Pemberian sertifikat apa segala macam.
Ini kan bagian menguatkan redistribusi tanah kepada masyarakat.
Ini kan bukan yang datang kerjaan yang tiba-tiba begitu ya.
Nah, kemudian persoalan di masyarakat ini kan juga bukan persoalan yang baru-baru ini muncul seketika gitu ya.
Nah, ini persoalan lama yang kemudian pemerintah sekarang itu coba memberikan jalan keluarnya.
Itu reforma Bukan bagi-bagi sertifikat. Persen apa segala macam.
Ini kan Pak.
Reforma agraria itu beda dengan bagi-bagi sertifikat.
Justru kita malah mendukung sebenarnya Nawacita di dalamnya ada program reforma agraria, kita dukung.
Tapi masalahnya sekarang reforma agrarianya tidak dilakukan oleh pemerintah.
Yang dilakukan pemerintah hanya bagi-bagi bagi.
Saya bukan terima kasih ada yang kemudian haknya rakyat dilakukan.
Tapi masalah yang dalam level yang lebih besar bukan seperti
Sedang berjalan, Pak Ferry.
Ini sebentar lagi Umpamanya Pak Masinton.
Ya, umpamanya begini nih.
Saya karena ada.
Maksudnya supaya tidak terpotong nih, umpama apa. Ya,
Pengakuan terhadap masyarakat adat.
Ya, hak-hak masyarakat adat selama ini umpama seperti yang di Jambi.
Kemudian ada di wilayah Tapanuli di Sumatera dan lain-lain juga.
Nah, ini kan adalah bagian dari tahapan reforma agraria itu.
Bukan yang tadi sekadar bagi-bagi sertifikat.
Ini kan ini bagaimana pemerintah ini bekerja ya mengurai persoalan lama.
Yang selama ini menyusahkan masyarakat.
Dan kemudian pemerintah mencoba hadir dalam persoalan masyarakat yang selama ini sudah terbelenggu dengan soal-soal lama.
Begitu, Pak.
Nah, persoalan selama ini umpama.
Apakah kita konsisten dengan undang-undang pokok agraria?
Ini kan juga butuh diskusi panjang tentang itu nanti Pak Per.
Pak Per kan pernah di Dewan Tani yang menyuarakan tentang land reform itu.
Nah, maka jadi tidak fair juga kalau kemudian ya persoalan lama ini dibebankan pada pemerintah yang baru berjalan menuju tahun keempat ini.
Begitu Pak.
Baik, nanti kita akan kembali setelah jeda berikut ini. Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Baik, Bang Sirajudin, kalau Anda mendengar argumentasi
Sebutkan secara umum iya, tetapi ada kekhususan yang memang kritik itu disampaikan kepada.
Pemerintahan saat ini ya kepada presiden. Yang Pak Prabowo bilang nggak enak lah saya gitu. Ya. Begini, yang disampaikan Pak Prabowo itu begini, memang ada kesan di situ.

Apakah ini sumber yang bisa dipercaya atau tidak. Ya, pastilah. Tetapi yang penting penting digarisbawahi adalah.
Bukan berarti bahwa warning resiko ini tidak punya makna sama sekali.
penting tapi harus di garis bawah
Garis bawahi di situ bahwa sampai di batas mana sebetulnya posisi kebijakan pemerintah.
Terkait dengan misalnya hak hak penguasaan dan investasi.
Karena begini, kalau kita lihat.
Misalnya dalam penguasaan untuk perkebunan gitu.
Statusnya seperti apa diklarifikasi.
Apakah memang dia milik ataukah hak penguasaan saja?
Sewa dalam waktu tertentu.
Nah, oleh karena itu jangan sampai yang kayak begini ini.
Bisa menjadi presiden yang tidak baik bagi sikap pemerintah terhadap bisnis lokal maupun bisnis asing. Karena.
Termasuk ide dulu di tahun 60-an nasionalisasi perusahaan-perusahaan asing dalam negeri.
Justru tidak membawa kemaslahatan bagi masyarakat dalam negeri.
Dengan catatan nasionalistik seperti tadi.
Seperti zaman Orde Lama dulu.
Maka saya kira kita harus fair dari sisi kesempatan dan kemampuan.
Nah, kesempatan dalam pengertian pemerintah harusnya menjadi fasilitator.
Yang membuka kesempatan bagi siapa pun untuk turut berbisnis.
Terus memanfaatkan sumber daya itu.
Fasilitator dalam hal itu.
Dan itu juga tergantung pada kemampuan juga dalam negeri.
Seberapa siap kita dalam menjalankan itu.
Karena nggak bisa juga misalnya pemerintah atas nama nasionalisme membatasi itu.
Lalu memberi privilege untuk orang lokal atau sebaliknya.
Sudah di zaman yang kita pasti setuju dengan kapitalisme.
Tapi kapitalisme yang di drive oleh pemerintah adalah kapitalisme yang juga kemudian.
Dia harus tidak dalam kapitalisme yang kuno.
Bahan baku, bahan mentah keluar dalam bentuk bahan baku.
Dan bahan mentah.
Kita juga pengen kemudian peran serta asing.
Itu dalam pengelolaan aset ini.
Dikelola untuk bisa menambah daya dukung.
Tapi yang ada sekarang itu kerannya itu terlalu terbuka untuk asing.
Maksudnya seperti itu?
Yang dilihat oleh Pak Prabowo.
Dan ya itu yang menurut Pak Prabowo.
Sumber daya kita yang sangat strategis keluar.
Nah, kalau dibuat industri pengolahannya.
Ada nilai tambah yang kemudian masuk ke Indonesia manfaatnya.
Kalau ini kan sekarang kalau bahan mentah terus di luar dijual kemudian bahan mentah kan sebenarnya.
Nggak apa bedanya dengan zaman dulu.
Sekarang, nah kita udah bicara tentang itu.
Kalau kemudian pasti Pak Prabowo, Partai Gerindra akan mendukung peran serta asing dengan tadi catatan.
Nah, yang kedua kita juga pengen supaya kegiatan investasi itu.
Perekonomian kita itu juga bisa menampung tenaga kerja kita.
Nah, ini sekarang tenaga kerja buruh murah dari luar.
Buruh murah loh, buruh murah didatangkan dalam jumlah yang besar ke.
Tenaga kerja asing yang sering disampaikan.
Juga buruh murah dari Cina itu mengambil sebagian besar porsi yang seharusnya bisa dilakukan oleh tenaga kerja di kita.
Nah, logika yang mana yang mau dipakai?
Kalau itu dibiarkan maka itu berbahaya.
Kemudian masuk dalam jumlah yang lebih besar ya Cina.
Jumlahnya penduduknya miliaran.
Di sana sekarang pertumbuhan ekonominya sekarang sedang.
Tapi kalau pernyataan presiden Jadi banyak pengangguran yang masuk.
Tapi kalau pernyataan presiden yang beberapa waktu lalu ketika sempat berpidato mengatakan.
Tidak ingin tenaga kerja asing dipersulit masuknya ke Indonesia, itu soal yang lain ya.
Itu yang menurut saya Pak Jokowi ini kadang-kadang ngerti, tapi terus kemudian ngomongnya di publik seolah olah seperti itu.
Maksudnya bagaimana itu?
Ngomongnya begitu, sepertinya seakan-akan gitu.
tapi pak jokowi dalam beberapa hal dia mengatakan bahwa
Hal sebenarnya justru memberikan, saya minta supaya Menteri Tenaga Kerja.
Dirjen Imigrasi untuk memberikan kemudahan visa bagi.
Nah, visa yang bebas ini kemudian dalam konteks tadi.
Ini dipergunakan oleh pihak luar untuk bisa masuk ke Indonesia dalam bentuk ya mudah-mudahan baik-baik aja.
Tapi kalau misalkan nanti jumlahnya makin besar, orang yang masuk ke Indonesia menjadi buruh murah misalkan.
Itu.
Apa nggak mengganggu?
Kemudian itu menjadi potensi yang dikhawatirkan kita, yang dikhawatirkan Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo sendiri kan punya nulis buku, punya pikiran tentang paradoks Indonesia.
Pasti referensinya utuh.
Dan kalau kemudian pernyataan ini disampaikan, nggak ada niat untuk apa-apa untuk mengingatkan kita semua.
Terlebih dahulu, Prime News akan segera kembali setelah jeda.
Baik, kita kembali ke Bang Masinton yang ada di luar studio. Bang Masinton.
Singkat saja langsung ke poinnya Bang Masinton.
Yang ingin saya tanyakan tadi sebenarnya hanya mencoba menyambungkan dari Pak Bang Ferry.
Yang salah satu yang disoroti selain tadi ada hutang dan lain sebagainya, aset banyak dibawa ke luar negeri.
Kalaupun ekspor ternyata bukan barang yang memiliki nilai tambah.
Lalu kemudian dikritik soal buruh asing, buruh murah ya.
Kalau sebelumnya kan tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia, ini disebut buruh asing murah yang masuk ke Indonesia.
Yang harusnya bisa diisi oleh tenaga kerja di Indonesia sendiri begitu.
Anda melihat bahwa faktor-faktor inilah yang dimaksud oleh Prabowo bisa merusak masa depan Indonesia?
Iya, itu kan gini aja.
Itu kan propaganda yang sebenarnya juga sudah terbantahkan.
Awalnya itu tenaga kerja asing masuk ke Indonesia itu jutaan.
Terus kemudian sekarang menggunakan idiom.
Seperti Pak Ferry katakan tadi.
Jadi saya tertawa.
Sesungguhnya ini kan usang juga idiom ini.
Mana ada buruh murah Cina masuk ke Indonesia gitu ya.
Apalagi dalam jumlah besar.
Itu kan semuanya terbantahkan.
Kemudian juga dalam konteks apa?
Minerba kita kan membatasi.
Sekarang itu diwajibkan itu ya.
Perusahaan tambang itu tidak boleh langsung.
Membawa barang mentah kita.
Mengekspor bahan mentah kita harus melalui proses pengolahan di smelter.
Bahkan beberapa apa itu juga banyak yang gulung tikar juga.
Jadi terbantahkan juga ya.
Perusahaan-perusahaan tambang yang tidak memiliki smelter.
Nah iya, artinya kalau kita melihat bahwa yang disampaikan Pak Ferry tadi.
Seakan-akan ini warisan lama ini dibebankan pada pemerintahan ini kan juga tidak fair.
Menurut kalau dalam ukuran pandangan saya begitu.
Nah, maka memang saat ini kita butuh apa?
Butuh keyakinan dan kebersamaan sebenarnya.
Kita bagaimana menciptakan bangsa yang berdikari nih.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Bangsa yang kokoh.
Supaya tadi tidak bubar seperti yang dikutip oleh Pak Prabowo.
Berdasarkan pengamatan-pengamatan dari luar tadi itu.
Dan saya yakin memang tidak bubar.
Nah, maka tugas pemerintahan yang sekarang ini.
Saya sudah yakin bahwa ini adalah pemerintahan yang bekerja.
Menjawab tantangan kekinian tadi.
Tantangan yang diwarisin dari persoalan panjang kita ini.
Bagaimana pemerintahan sekarang ini bekerja.
Supaya kita bangsa ini memiliki harapan.
Harapan hidup.
Harapan dalam sebuah bangsa, dan kemudian juga harapan untuk sejahtera.
Bukan sekedar hidup lagi gitu.
Nah, maka konektivitas pembangunan ke daerah-daerah.
Transfer keuangan juga itu berjalan semua.
Baik, baik Bang Masinton, terima kasih atas waktunya malam hari ini.
Di CNN Indonesia Prime News.
Sebagai penutup mungkin Bang Sirajudin.
Jadi apa yang Anda capture begitu selama beberapa hari terakhir ini?
Sorotan terhadap pemerintahan Pak Jokowi ini.
Dinilai begitu dari sisi soal apa banyak dikuasai oleh asing.
Didominasi dan bahkan bisa mengkhawatirkan bagi masa depan Indonesia itu sendiri.
Pertama kita harus menempatkan bahwa kritik dari Pak Prabowo dan Pak Amin itu.
Sebagai sebuah kritik normal saja.
Normal saja ini ya?
Jadi tidak perlu direaksi berlebihan bahwa ada pendapat seperti itu.
Tinggal dicek aja seberapa akurat datanya dan seberapa bisa dipercaya informasi itu.
Tapi yang lebih penting itu adalah pada fokus pada progres.
Dan apa namanya, perbaikan yang tengah dilakukan oleh pemerintah ke depan ini saat ini.
Karena begini, kalau bercerita tentang berapa besar problemnya gitu.
Maka kita akan cenderung lebih pesimis dan frustrasi.
Karena problematik sekali melihat itu.
Tapi kalau kita fokus pada apa yang mungkin dilakukan pemerintah untuk menyelesaikan masalah masalah itu.
Dengan bertahap dan apa namanya dan fokus, maka kita sebetulnya bisa lebih optimis.
Bahwa tentu saja saya tidak yakin Pak Prabowo percaya dengan ramalan 2030 itu.
Kalau lihat dengan perkembangan itu.
Itu jika pemerintah dan bangsa ini tidak melakukan apa pun.
Prabowo menyatakan itu sebelumnya.
Betul, karena faktanya justru sedang ada perubahan dan perbaikan yang sangat signifikan.
Dalam dekade pasca reformasi ini.
Tapi secara umum kira-kira Anda melihat apakah kemudian pernyataan-pernyataan kritik tentang asing.
Dan yang menguasai Indonesia ini lebih kepada pelabelan di tahun politik atau itu hanya sebenarnya kritik biasa?
Itu kita harus tempatkan itu di dalam kerangka politik saat ini.
Menempatkan dirinya di dalam persoalan substantif bangsa ini.
Saya kira itu saja.
Jadi pandangan normal termasuk juga Pak Amin seperti itu.
Lebih fokus pada apa yang sudah dilakukan aja untuk menyelesaikan masalah ketimbang berdebat tentang seberapa besar masalah.
baik terima kasih atas selesainya malam hari ini
Pak Ferry, Bang Sirojudin Abbas telah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami di Prime.